Waktu yang lalu PSSI telah mengajukan permohonan izin untuk penyelenggaraan Piala AFF.
Kita tindak lanjuti dengan melakukan penilaian resiko.
Dan kemarin kita telah mengeluarkan izin untuk kegiatan Piala AFF.
Ini bisa dihadiri oleh penonton.